Meminta polisi mengusut dan memeriksa Denny Indrayana.
Yang mengaku mendapatkan informasi bahwa Mahkamah Konstitusi akan mengembalikan sistem pemilu legislatif ke sistem proporsional tertutup.
Sebelumnya Denny mengaku mendapat bocoran putusan MK tersebut dari sumber terpercaya.
Mahfud mengingatkan bahwa putusan MK tidak boleh dibocorkan sebelum dibacakan.
Ia menekankan putusan Mahkamah Konstitusi merupakan rahasia ketat sebelum dibacakan.
Oleh karena itu, Mahfud meminta agar ada pengusutan terhadap orang yang membocorkan hal tersebut.
Ya, saya katakan kalau betul itu bocor itu salah.
Yang salah satu yang membocorkan yang di dalam, saya tadi sudah ke MK supaya diusut siapa di dalam yang suka bicara itu.
Kalau memang sudah diputuskan, kalau memang bocor itu kan bisa saja tidak bocor.
Juga Denny juga supaya menjelaskan bahwa itu benar dan itu nanti.
Tentu akan terlihat dalam perjalanan waktu siapa yang benar, siapa yang salah.
Tapi tidak boleh sebuah putusan belum diketok, sebelum putusan belum diketok itu tidak boleh bocor ke orang.
Kalau sudah tok itu harus disebarkan agar tidak ada yang mengubah. Kan itu kalau di MK itu.